Batuk mama tuh keganggu banget sih. Berisik tau nggak?
Risa ini banyak kerjaan, Ma.
Lisa mesti bikin kebaya buat artis.
Desainnya mesti jadi terus dijahit.
Aduh, kalau kayak gini caranya kerjaan Nisa bisa berantakan, tau nggak?
Maaf Lisa, Mama gatel banget tenggorokannya.
Aduh, Mama. Aduh, kalau kayak gini caranya.
Mama ini trouble banget ya buat Risa.
Repotin buat Risa.
Kalau gini caranya, Mama keluar dari rumah ini ya.
Mendingan Mama pergi aja deh, jangan lama-lama di sini.
Bangun, ayo cepetan bangun.
Udah jangan banyak tanya.